Wali Kota Medan Bobi Nasution Kamis dini hari mengaku tetap mendukung dan mengapresiasi tindakan tegas anggota Polrestabes Medan.
Yang menembak mati tersangka begal yang meresahkan masyarakat.
Meski menuai kontroversi, Bobi Nasution yang ditemui di Kota Makassar, Sulawesi Selatan menyatakan
Dampak yang ditimbulkan oleh para pelaku begal terhadap perekonomian di Kota Medan sangat besar.
Tindak kejahatan mereka mengganggu aktivitas para pelaku usaha, terutama UMKM.
Hingga takut berjualan di malam hari.
Menantu Presiden Joko Widodo ini yakin pihak kepolisian memiliki prosedur dalam menembak mati seorang tersangka.
Apalagi tersangka begal tersebut telah melakukan aksi pencurian disertai kekerasan lebih dari 5 kali.
Hingga menggunakan senjata untuk melukai korbannya.
Mungkin bukan hanya dari korban, pelaku kekerasan, pelaku begal.
Tapi dampak kepada seluruh kota dan seluruh masyarakatnya itu.
Jadi kita dukung terus untuk tindakan tegas di lapangan.
Yang saya kan menyerukan kepada memang petugas ya.
Saya rasa kalau tadi saya bilang ayo masyarakat rame-rame hukum di tempat kepada seluruh masyarakat, kan tidak.